Beralih ke Jawa Tengah, Gunung Merapi yang berada di perbatasan Yogyakarta dan Jawa Tengah erupsi pada Senin sore.
Gunung Merapi erupsi dengan mengeluarkan awan panas tinggi 3 km.
Ya, akibat kejadian tersebut 6 kecamatan di wilayah Kabupaten Magelang diguyur hujan abu tipis.
Inilah video amatir milik warga saat Gunung Merapi yang berada di perbatasan Daerah Istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah terjadi erupsi.
Kejadian tersebut terjadi pada Senin sekitar jam 16.30 menit.
Tampak awan panas membumbung setinggi 3 km.
Letusan ini lebih tinggi dari letusan sebelumnya pada 22 September lalu yang hanya 800 meter. Yo senam jantung.
Menurut data dari Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi Yogyakarta,
Abu vulkanik mengarah ke barat, yakni ke Kabupaten Magelang.
Akibat kejadian tersebut, beberapa wilayah di Kabupaten Magelang diguyur hujan abu Gunung Merapi.
Salah satunya melanda di Kecamatan Muntilan.
Hujan abu sekitar 6.30 malam.
Kalau erupsinya tadi 4.30 sore ya.
Pak, ini melanda kawasan mana ini, Pak?
Seputar Muntilan sekitarnya.
Tebal atau tipis, Pak?
Dari data pihak Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Magelang,
Sebanyak 6 kecamatan di wilayah Magelang.
Diguyur hujan abu Gunung Merapi.
Dari erupsi tersebut terdampak abu vulkanik meliputi beberapa kecamatan.
Di antaranya Srumbung, Dukun, Sawangan, Mungkid, Muntilan, dan Luar.
Total ada 6 ya, Mas? Ya, ada 6 kecamatan yang terdampak dan 3 di antaranya adalah di KRB 3 Merapi. Pasca.
Diguyur hujan abu, petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Magelang turun membagikan masker kepada warga dan pengguna jalan. Meski terjadi erupsi, status Gunung Merapi